Tanggal 27 Juni nanti adalah pembahasannya emak-emak Indonesia dan seluruh rakyat Indonesia, demikian juga anak Indonesia. Hari Rabu 20 Juni, jaksa penuntut umum akan menuntut saudara hari Rabu 20 akan pembacaan tuntutan dan kita harapkan media semua hendaknya jaksa penuntut umum akan merumuskan tuntutannya itu secara maksimal berdasar. Ya, saya kira apa namanya kan peraturan pemerintah sebagai aturan pelaksanaan hukuman tambahan bagi predator kejahatan seksual kan bisa dikebiri. Siap. Nah, dan itu harus dikategorikan.
Kan memang dia sudah melakukan berulang-ulang, korbannya banyak, dan bahkan dia sudah masuk residivis dan sebagainya. Karena untuk kasus Jombang kan dia sempat DPO, ya pra peradilannya juga ditolak oleh pengadilan.
Di Jombang dan sudah juga ditangani secara hukum oleh Polres Jombang. Nah, itu dimungkinkan juga menjadi pertimbangan.
Hakim untuk bisa ditambahkan selain hukuman fisik ya. Hukuman fisik kan itu.
Itu bisa 15 tahun, bisa 20 tahun. Kecuali kalau dia dihukum, mendapat hukuman mati, tidak perlu lagi kebiri.